Tak ada yang lebih identik dan menggaungkan nama India ketimbang kari.
Dari semua kuliner khas India, sepertinya karilah yang menjadi ikon dan primadona negara tersebut.
Masakan kari pertama kali diperkenalkan orang-orang Dravida.
Istilah kari dalam bahasa Dravida berarti sayuran dalam saus.
Dalam bahasa Tamil, istilah kari atau karugi berarti menggoreng dengan minyak banyak.
Colin Sand dalam bukunya Curry: A Global History, sebagaimana dikutip dari CNN Travel.
Menyebutkan, kari adalah rebusan daging, ikan, atau sayuran dengan bumbu yang baru digerus.
Bumbu bubuk atau bumbu pasta.
Menariknya orang India sendiri justru tak menamainya.
Sebagai kari.
Mereka lebih suka menyebut nama spesifik sesuai jenis karinya.
Seperti korma atau kari krim, vindaloo atau kari anggur dan bawang putih, dan cuka atau kari kering.
It's like a dry curry, right? Okay, yes,
Crazy. Wow. But then
Name is dry, Tamil name is chukka.
Chintamani is dry. No.
Lamb also.
Yes, lamb, only lamb. All right.
Istilah kari justru diberikan oleh bangsa Inggris saat menduduki India abad ke-17.
Lewat koloni Portugis, julukan kari disematkan untuk mengidentifikasi hidangan berkuah.
Kendati demikian, para arkeolog percaya.
Sajian ini telah menjadi bagian dari masyarakat India sejak 2000 sebelum Masehi.
Kemudian berkembang menjadi makanan global.
Setelah berkeliling dunia melalui kolonisasi, imigrasi, dan perdagangan.
How many curries in South Indian?

South Indian is for four district.
Four state, only South Indian.
This one Tamil Nadu, this one Kerala, and Karnataka, Andhra.
Okay, so every district has their own characteristic. South Indian. Oh. Four district.
empat kawasan hanya di tengah india
What's the difference between one district to another?
Okay, this one is Tamil Nadu.
Food. This one is Tamil Nadu.
Only use sunflower oil. This one's Kerala.
Only use coconut oil. Kerala people only use coconut oil. Any
Food you any food.

ఉంటాయి. బట్
Indian, the Tamil people not use coconut oil.
Bahkan bagian selatan India saja Udah.
Ada begitu banyak jenis kari yang didasari pada distrik atau wilayah asalnya.
My hand ya. Ya.
Kayak rendang sebenarnya. Mereka menyebutnya dry curry. Nah,
Kering yang ya, caramelized. Is it? Yeah, the way you make it is like.
Mutton chuka atau kari kering daging kambing tua terlebih dahulu melalui proses karamelisasi, yakni
Peresapan bumbu dengan api kecil dalam waktu lama hingga santan keluar dan daging matang sempurna.
Wah, masih ada asap-asapnya. Versi yang lebih kering, karinya lebih berwarna kuning keemasan. Oh wah, I love.
Chef Partiban langsung mengentak. Terasa benar-benar perpaduan cabai Kashmiri, bubuk.
Kunyit, dan sentuhan
Asam segar lemon yang tajam, beraneka rasa namun begitu lembut di lidah. Bumbu berwarna kuning.
Menyala merupakan kombinasi dari berbagai jenis rempah yang menjadi ciri khas kari. Garam masala,
Jahe, kunyit, jintan, dan ketumbar biasanya tak pernah luput dari racikan rempah tersebut. Would you tell me?
oke jadi indonesia juga memiliki karir yang dipengaruhi oleh india terutama di asia tenggara karena itu juga pedas bukan
Ada penggunaan.
Bahkan hidangan non-kari seperti nasi turut mendapat sentuhan aroma dan rasa kelapa di dalamnya.
Saya dilayani langsung sama chefnya. Thank you, chef. One piece mutton. Oke.
So actually it serves.
Rice ya. This coconut rice.
Kalau yang biasanya kita makan segar-segar itu kan kayak makanan pembuka salad seperti itu kan hampir bisa.
Hampir.
Jarang ditemukan yang pedas.
Tapi ini saat masuk ke mulut dia segar, kayak wah buah mangga, tapi endingnya pedes.
Dari tanah kelahirannya India, kari telah berdiaspora ke seluruh penjuru dunia.
Setiap tempat persinggahannya, kari mengalami evolusi baik nama, tampilan, bentuk maupun rasa.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.